Aku terluka dalam.
Nisanak, apa yang terjadi?
Nimas, dia terluka dalam.
Bawa dia keluar dari arenanya.
Baik, Paman. Mari di sana.
Kau benar-benar pengecut.
Tapi pertarungan kita belum selesai, Cantik.
Aku belum kalah.
Kau.
Aku harus menjadi pahlawan bagi gadis itu.
Memancing simpati Prabu Siliwangi.
Dengar Kisanak.
Apa kamu tidak malu?
Orang sepertimu tidak layak menjadi senopati.
Walaupun kamu berilmu tinggi.
Kalau tidak, kau akan tahu akibatnya.
Kalau aku takut padamu.
Aku tidak mungkin di sini menghadang.
Aku akan menghabisimu.
Siapa pendekar itu?
Dan sangat kesatria.
Balapati benar-benar prajurit kesatria.
Kenapa hingga saat ini?
Aku masih merasa ada sesuatu yang ganjil terhadap dirinya.
Sesuatu seperti aura hitam.
Yang menutupi wajah.
Apakah aku telah salah menilai?
Menyembunyikan jati dirinya.
Apa yang terjadi?
Aku tidak apa-apa.
Kasian sekali dia.
Aku harus menolongnya.
Aku terluka dalam.
Nisanak, apa yang terjadi?
Dia terluka dalam.
Bawa dia keluar dari arena ini.
Baik, Paman.
Aku harus menjadi pahlawan bagi gadis itu.
Sekaligus memancing simpati Prabu Siliwangi.
Dengar ke sana. Apa kamu tidak malu? Hah? Jawab!
Umur tinggi.
Kalau tidak, kau akan tahu akibatnya.
Dengar baik-baik. Kalau aku takut padamu, aku tidak mungkin di sini menghadangmu.
Aku akan menghabisimu.
Siapa pendekar itu?
Dan sangat kesatria.
Balapati benar-benar prajurit kesatria.
Aku masih merasa.
Ada sesuatu yang ganjil terhadap dirinya.
Sesuatu seperti aura hitam.
Yang menutupi wajah.
Apakah aku telah salah menilai?
Atau Balapati sedemikian pandai.
Menyembunyikan jati dirinya.
Apa yang terjadi?
Aku tidak apa-apa.
Kasian sekali dia.
Aku harus menolongnya.
Aku terluka dalam.
Nisanak, apa yang terjadi?
Nimas, dia terluka dalam.
Bawa dia keluar dari arenanya.
Baik, Paman.
Pertarungan belum usai.
Tapi perempuan itu sudah lengah.
Kamu membokongnya dari belakang.
Jadi dalam setiap pertarungan.
Kamu selalu berharap.
Setiap serangan selalu akan datang dari depan.
Dia tidak pantas menjadi senopati.
Kalau dalam hidupnya.
Setiap serangan akan datang dari depan.
Untuk pertolongannya.
Nisanak sendiri, siapa namamu?
Aku Rara Santang, putri Prabu Siliwangi.
Maafkan aku Nisanak. Aku tidak tahu kalau kamu adalah putri dari Prabu Siliwangi.
Bangunlah Nisana. Kamu tidak perlu bersimpuh di hadapanku seperti ini.
Nimas, ada apa nih, Mas?